Penduduk Khan Yunis di Gaza terus berupaya tanpa henti mengevakuasi korban yang terperangkap di
Bawah reruntuhan bangunan akibat serangan udara Israel. Pada Selasa, mereka menemukan
Jasad Sahid Abu Rokba, seorang anak berusia 4 tahun yang terkubur di reruntuhan bangunan.
Keluarga Said Abu awalnya pergi ke Khan Yunis untuk mencari perlindungan dari serangan tentara.
Israel. Mereka menganggap wilayah ini aman dari serangan. Tentara Israel justru melancarkan serangan.
Udara di wilayah ini. Data sementara tercatat lebih dari 680 warga Palestina tewas dan lebih dari 3.000.
Lainnya terluka akibat serangan udara pada Sabtu lalu. Sementara itu, saluran TV Israel terus
Melaporkan jumlah korban tewas akibat serangan Hamas Sabtu lalu menjadi lebih dari 900 orang.
Lainnya terluka. Cerita juga datang dari Sama Abo Latifah. Ia melarikan diri dari rumahnya di
Wilayah Abasan menuju Khan Yunis di Gaza. Dalam pelariannya ini, ia justru harus kehilangan saudara.
Laki-lakinya dan dua anggota keluarga lainnya dalam serangan udara Israel di Khan Yunis pada Sabtu.
يا ما وين ضلينا بدون نموت في الشارع ولا في الشوارع زيك يا حبيبي يا أخوي، من مكان لمكان شارد يا حبيبي.
Abu Latifa menambahkan ia belum pernah menyaksikan yang seperti ini dalam
Serangan-serangan sebelumnya. Saat ini Abu Latifa tinggal sementara di sebuah tempat.
Penampungan. Ia mengaku khawatir dengan nasib dirinya dan keluarganya yang tersisa saat ini.